Lo masih sama aja.
Gue jatuh cinta sama usus goreng.
Jadi sampai kapan pun.
Gue gak akan jatuh cinta sama dia.
Makan tempat kayak gini.
Kasih, Bang.
Jadi ini makanan kesukaan lo?
Gue juga biasa kok makan soto ini.
Eh, tunggu dulu.
Ada bumbu pelengkapnya.
Jadi yang pertama.
Jadi yang pertama.
Yang kedua, jeruk nipis.
Yang kedua jeruk nipis.
Biasa ini mah di rumah juga gue sering makan.
Nah, yang ketiga.
Pantesan ya, Cit ya.
Makanan lu beginian.
Jangan sampai aja abis ini lo makan beling.
Dikit aja lah. Dikit ya.
Iya, ini baru tiga.
4, 5, udah tuh.
Hmm?
Buktinya enak kan?
Nih, rambut lu kan.
Udah bagus, udah lurus.
Oke. Udah, gak usah tebar pesona lo.
Tuh, lanjutin makannya.
Kurang kali tuh cabe lu.
Nggak dihabisin.
Kok baru pulang sih tumben?
James ini gak ngabarin aku lagi.
Biasa urusan tender, kenapa emang?
Kenapa kamu bete mukanya begitu?
Pangeran bikin ulah lagi.
Daddy akan urus nanti. Udah tenang aja.
Hei, kenapa diem aja?
Pangeran jalan sama cewek asongan itu lagi.
Udah tenang aja deh, dia akan urus semuanya beres nanti.
Ada apa lagi ada telepon?
Apa ada masalah baru lagi nih?
Lama-lama bikin aku stres kalau kayak gini.
Gak usah telepon Om Alex ya, gak apa-apa kok.
Ah, keburu mati lagi.
Aku jadi malah penasaran.
Apa yang mau diomongin Pak Remon?
Apa dia punya rencana baru buat aku?
Terus kamu kenapa dari tadi bete aja?
Jujur aja sama Daddy.
Jadi pengen tahu.
Kalau aku cerita, Daddy janji.
Soalnya ini masalahnya bukan sama Om Alex, tapi sama kampus.
Pangeran dipilih jadi ketua pesta seni.
Aku pengen banget jadi wakilnya.
Supaya deket terus sama pangeran.
Nanti Daddy akan telepon Pak Surya.
Tapi Pak Surya udah keburu pilih si cewek asongan itu.
Gak kebayang kan liat jadi aku gimana keselnya.
Kan si cewek asongan bakal lebih deket tuh sama si pangeran.
Ngambil kesempatan aja deh.
Udah tenang aja, keputusan kan belum bulat.
Udah tenang aja, serahin sama Daddy.
Ya, kamu tahu kan siapa Daddy?
oke sekarang ya dad
terima kasih dad
terima kasih dad
Oke.
Oke.
terima kasih dad
terima kasih dad
terima kasih dad
terima kasih dad
Halo.
Kamu masih ingat kan pas kamu ngejar-ngejar pangeran sama cewek asongan itu?
Saya minta kamu selidiki kelemahannya pangeran.
Bagus kalau kamu sudah tahu.
Sama satu lagi.
Besok kamu kirim bunga ya.
Pa.
Ternyata sifat lo gak berubah.
Lo masih tetap kayak anak kecil.
Gangguin gue sama Putri terus.
Apa jangan-jangan lo cemburu?
Lo jatuh cinta sama Putri?
Lo gak mau ngaku?
Sebenarnya jatuh cinta sama Putri.
Lo masih sama aja.
Gue jatuh cinta sama usus goreng.
Jadi sampai kapan pun.
Gue gak akan jatuh cinta sama dia.
Gue bukan lo.
Gue gak usah pura-pura.
Kalau lo emang bener-bener gak jatuh cinta sama Putri.
Lo gak usah lagi ganggu kita.
Dan kalau lo ada masalah sama gue,
Cukup selesaiin kita berdua aja.
Jangan libatin.